Skenario Irjen Ferdy Sambo satu persatu mulai terbongkar.
Setelah polisi menyebut tidak ada baku tembak di lokasi terbunuhnya Brigadir Yosua.
Polisi pada Jumat malam menyatakan bahwa pelecehan seksual di lokasi kejadian juga tidak terbukti.
Atas alasan itulah polisi akhirnya menghentikan penanganan laporan kasus pelecehan seksual.
Yang dilaporkan istri Ferdy Sambo terhadap Brigadir Yosua.
Selain kasus pelecehan seksual, polisi juga menghentikan penanganan kasus percobaan pembunuhan.
Terhadap Baradae oleh Brigadir Yosua.
Berdasarkan hasil gelar perkara tadi sore, kedua perkara ini kita hentikan penyidikannya.
Karena tidak ditemukan peristiwa pidana.
Bukan merupakan peristiwa pidana.
Terungkapnya LP yang ditangani oleh Bareskrim.
Dengan korban Joshua ini dengan sendirinya menjawab.
Menjawab fakta bahwa LP model yang dua LP tadi itu tidak ada.
Sementara itu, Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Kesulitan mengabulkan permohonan istri Ferdy Sambo, Putri Candrawati.
Ketua LPSK Hasto Atmojo Suroyo mengatakan,
Hingga saat ini, pihak LPSK belum memproses asesmen dari istri Ferdy Sambo.
Dikarenakan yang bersangkutan kurang responsif.
Padahal keterangan penuh dari Putri Candrawati.
Terkait peristiwa yang dialaminya sangat dibutuhkan.
Untuk menetapkan status perlindungan.
Sekarang belum bisa memberikan keterangan pada LPSK.
Tentu ini mempersulit LPSK untuk memberikan layanan perlindungan kepada yang bersangkutan.
Malah kami mempertanyakan, nah ini sebenarnya Bu PC ini apa benar?
Ini perlu perlindungan LPSK atau tidak? Direktur Tindak
Andi Rian menyebut dua laporan palsu yang telah dihentikan penyelidikannya adalah bagian dari obstruction of justice.
Atau tindakan menghalangi proses hukum.
Saat ini semua penyidik yang menangani dua laporan palsu ini.
Tengah diperiksa secara khusus oleh Irwasum Polri.
Tim Liputan CNN Indonesia.